Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat dan selalu berada dalam lindungan Allah.
Senang sekali hari ini saya Mladia Rahma kembali hadir menjumpai Anda dalam program Gapai Kemuliaan.
Hari ini tema yang akan kita bahas terkait jangan dekati zina.
Bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui email yang tertera di layar kaca.
Namun sebelum kita bahas lebih lanjut,
Mari kita saksikan dulu informasi yang berikut ini.
Beberapa hari lalu, jagat media sosial.
Dihebohkan dengan banyaknya pelajar di Ponorogo, Jawa Timur.
Hamil di luar pernikahan.
Mereka merupakan pelajar SMP dan SMA.
Hal ini terungkap setelah seorang siswi mengajukan permohonan dispensasi nikah ke Pengadilan Agama Ponorogo.
Menurut data BKKBN Jawa Timur,
Sekitar 190 anak mengajukan dispensasi pernikahan atau DISKA.
Ke Pengadilan Agama Ponorogo.
Namun hanya 140 anak yang disetujui.
Parahnya, dari tingginya angka pernikahan dini tersebut,
BKKBN Jawa Timur menganggap kasus banyaknya pelajar di Ponorogo yang hamil di luar nikah.
Sebagai fenomena gunung es.
Seperti diketahui, pemerintah telah menetapkan perubahan atas Undang-Undang Nomor 1 Tahun 19.
tentang perkawinan dengan undang undang yang baru nomor enam belas tahun dua ribu sembilan belas

di mana batas usia perkawinan pun tidak berubah untuk diperlukan untuk pernikahan yang baru

Sementara pada undang-undang sebelumnya,
Batas usia 16 tahun untuk perempuan dan 16 tahun untuk laki-laki.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, sudah hadir bersama saya Ustadz Hilman Fauzi untuk membahas tema pada episode kali ini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Alhamdulillah sehat Mbak Mila.
Ahilman, tadi kita sudah sama-sama saksikan tayangan yang sebenarnya.
Juga menjadi keprihatinan kita semua ya.
Orang tua khususnya begitu karena melihat pergaulan yang sudah sangat bebas di masyarakat.
Ahilman, kalau kita langsung bahas, Ahilman.
Ini kan kalau kita bicara tentang hamil di luar nikah.
Ini kan artinya penggambaran yang sejatinya sudah begitu nyata di lapangan.
Bahwa ada perbuatan zina.
Nah, bagaimana Islam ini membedah soal zina ini?
Karena yang pasti kita juga sering mendengar.
Bahwa jangan sampai kita mendekati.
Nah, kalau kita breakdown seperti apa?
Sebelum kita membahas tentang jangan dekati zina.
Saya mohon izin untuk sedikit ya mengomentari berita dan informasi yang tadi kita dapatkan.
Pertama, ini adalah bahan catatan dan evaluasi untuk kita semua.
Muhasabah diri untuk khususnya para orang tua.
Dalam menghadirkan pendidikan kepada putra putrinya.
Selain itu juga peran.
Agar kemudian juga lebih ditingkatkan perhatian kepada anak anak didiknya.
Terutama tentang akhlak ya.
Tentang etika, tentang moral.
Yang harus benar-benar dijaga.
Dan tentunya kita berdoa kepada Allah.
Semoga Allah lindungi kita semua.
Allah jauhkan dari perkara-perkara yang tidak baik gitu ya.
Terutama dari perkara yang disebut dengan.
Ya, hamil di luar nikah.
Atau lebih dalam lagi tentang terkait dengan zina.
Semoga Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita.
Melindungi putra putri kita.
Dari perbuatan yang akan mengantarkan keburukan dalam hidupnya.
Bicara tentang zina.
Di dalam Al-Quran.
Memerintahkan kepada kita.
Untuk tidak mendekati zina.
Innahu kana fahisatan.
Ini menarik kalau kita bedah.
Dan janganlah berzina.
Allah ingin menutup serapat rapatnya.
Yang mengarahkan kita pada perbuatan zina.
Akan terjerumus pada perbuatan zina.
Karena peluangnya ada.
Karena jalannya ada.
Sehingga langkah pertamanya adalah.
Tutup rapat-rapat semua jalan.
Yang akan mengantarkan kepada perbuatan zina.
Maka perintahnya adalah.
Jangan dekati zina.
Sesungguhnya perbuatan zina itu adalah perbuatan yang keji.
Kenapa disebut keji?
Kenapa keji? Karena menghancurkan.
Karena menjatuhkan seseorang.
Pada hal-hal yang.
Akan menjauhkan dia dalam kebahagiaan hidupnya.
Zina itu mengantarkan jalan yang buruk.
Maka dalam Islam.
Ya, kita dihadirkan jalan yang halal.
Namanya adalah nikah.
Faman raghiba an sunnati falaisa minni.
Kata Nabi, nikah itu sunnahku.
dan siapa yang vienen suhni suhuikatausnya
Dan barang siapa yang membenci sunnahku atau menolak sunnahku, maka dia bukan golonganku, kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam.
Maka Allah tutup rapat-rapat peluang untuk berzina dengan jangan dekati zina.
Dan apa alternatifnya, apa solusinya? Menikah.
Nah, ini harus benar benar menjadi sesuatu yang kita waspadai.
Harus menjadi peringatan untuk kita semua.
Perhatian kita.
Perhatian kita semua kalau tadi kita dengarkan informasinya.
Ini seperti fenomena gunung es katanya begitu.
Semoga kita dijauhkan dari perbuatan zina ini.
Dan semua peluang atau jalan yang mengarahkan kepada perbuatan zina ditutup rapat-rapat.
Sehingga tidak lagi ada informasi yang seperti tadi kita dengar. Iya.
Ini jadi keprihatinan kita semua, betul.
Karena maksudnya apalagi kalau kita sudah jadi orang tua ya.
Rasanya tuh was-was terus begitu Ahilman.
Nah, kita bahas lebih jauh terkait zina.
Zina itu kan macam-macam ya, Ahilman.
Nggak cuma yang ada di bayangan kita yang zina misalnya berhubungan seperti suami istri begitu.
Tapi apa saja sih kemudian macam macam zina yang juga harus kita waspadai betul?
Iya, kalau kita lihat.
Segala anggota tubuh kita.
Yang ketika anggota tubuh ini diperturutkan hawa nafsunya pada sesuatu yang tidak baik.
Maka akan jatuh pada kategori yang disebut dengan zina tadi.
Lisan ada zinahnya.
Tangan ada zinahnya.
Termasuk kemaluan tentu ada zina.
Mata ketika tidak bisa terjaga dari memandang sesuatu yang haram.
Maka dia sudah masuk kategori itu.
Maka dalam agama ini kita diperintahkan untuk apa?
Ya, kalaupun kadang ada yang bercanda gini.
Iya, sekarang nundukin pandangan tapi di handphonenya ada sesuatu katanya.
Iya juga sih.
Maksudnya menundukkan hawa nafsu.
Juga ada zinanya.
Menjaga lisan dari berkata-kata yang tidak baik.
Pastikan kita hanya menyentuh yang halal untuk kita.
Pastikan kita melangkah ke tempat yang Allah ridhoi.
Karena kalau tidak diperturutkan hawa nafsu ini.
Maka pada akhirnya kita akan terjerumus pada gerbang-gerbang yang mendekatkan kita pada kesalahan tadi.
Ya termasuk sekarang kan mohon maaf ya, kalau ditanya.
Apa faktor terbesar seseorang itu memiliki hawa nafsu yang tinggi?
Sehingga mengantarkan dia pada perbuatan yang buruk seperti zina.
Kalau menurut pandangan saya.
Setidaknya ada tiga alasan.
Tentu pergaulan ya.
Yang seakan akan mengarahkan pada perbuatan buruk itu.
Jadi jalan sebenarnya.
Membawa seseorang pada perbuatan yang tidak baik itu.
Terus yang kedua.
Kurangnya dihadirkan pembekalan kepada adik adik kita.
Terkait bahayanya ini.
Nah, ditambah sekarang yang ketiga.
Apa yang dilihat.
Masuk ke dalam pikiran.
Dicerna oleh pikiran, masuk ke dalam hati.
Itu yang kemudian hawa nafsu tinggi.
Ya sekarang kita kan fenomenanya setiap lihat handphone.
Rasanya kita harus memilah milih gitu tontonan kita.
Karena itu sangat cepat masuk gitu.
Jadi udah mah pergaulannya.
Pola pendidikan yang kita dapatkan juga.
Untuk adik-adik kita mungkin kurang.
Perbekalan ilmu terkait bab itu.
Ditambah tontonan yang dilihat di handphonenya.
Mengarahkan pada sesuatu yang tidak baik.
Dan itu secara fisik, mental.
Juga belum siap gitu ya.
Sehingga pada akhirnya.
Ya terjadilah fenomena yang tadi kita dengarkan gitu.
Ya, mudah-mudahan kita dijaga.
Dari itu semua.
Artinya bahwa peluang zina itu.
Dari anggota tubuh kita tuh ada.
Tinggal bagaimana kemudian kita menata nafsu kita.
Nafsu itu tidak bisa dihilangkan.
Nafsu itu bisa dikendalikan.
Karena fitrah.
Setiap manusia hidup pasti punya nafsu.
Nah, maka nanti nafsu kan ada tiga ya.
Itu nafsu yang kemudian naik turun.
Ada mutmainah mengarah pada ketenangan, kebaikan.
Ada amaroh kepada keburukan.
Nanti kita bahas lebih lanjut ya di segmen berikutnya.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan masih akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih menyaksikan.
Gapai Kemuliaan dalam episode Jangan.
Satu lagi ammaroh.
Iya, tadi kalau kita bicara nafsu manusia.
Bahwa di antara nikmat yang Allah titipkan kepada kita sebagai manusia adalah adanya nafsu.
Nafsu itu kan kecenderungan ya, yang mengarahkan kepada keinginan.
Nafsu hanya bisa dikendalikan.
Maka nanti dalam proses menata nafsu ini kan.
Ada lawamah, nafsu yang naik turun.
Tergantung keadaan yang dihadapi gitu.
Ada kecenderungan kita taat.
Ada kecenderungan kita nggak taat.
Kalau sedang punya masalah biasanya Taat, betul ya.
Kalau sedang tidak punya masalah, kadang-kadang jauh dari ketaatan. Nah.
Tapi ada nafsul mutmainnah.
Ini yang diarahkan kepada kebaikan gitu.
Pemirsa, pagi ini diizinkan oleh Allah.
Dilembutkan hatinya untuk menyimak tayangan kami.
Ini kan ada nafsul mutmainah.
Ingin gitu, ada kebaikan.
Dan nafsul mutmainnah ini adalah nafsu yang kita harus perturutkan.
Karena pada akhirnya nanti saat kita kembali kepada Allah.
Yang dipanggil adalah nafsul mutmainnah kan.
Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah.
Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati.
Jadi nafsu yang diarahkan kepada kebaikan-kebaikan.
Ini yang harus kita perturutkan.
Tapi na'udzubillah ada yang nafsul ammarah.
Nafsu kecenderungan pada sesuatu yang buruk.
Nah, ini tuh hadir karena apa?
Karena disebabkan juga oleh ulah kita.
Oleh perbuatan kita.
Nah, perbuatan zina.
Itu kan didorong oleh nafsul amaroh.
Yang dihasilkan dari apa?
Pola pergaulan kita.
Pola pendidikan kita.
Nah, itu yang kemudian mengarahkan pada nafsul ammaroh tadi.
Sampai pada akhirnya berbuat zina tadi.
Misalnya perilaku, mohon maaf.
Sering menonton video-video pornografi yang tidak baik itu kan.
Ada efek ketagihan gitu.
Dan itu akan merusak akal.
Sehingga pada akhirnya yang dia bayangkan, yang dia pikirkan, yang dia cerna.
Adalah tentang itu gitu.
Sehingga itu kan jalan tuh yang ngarahin pada perbuatan zina tadi.
Maka mulai hari ini tutup semua jalan.
Yang akan mengantarkan kita pada perbuatan yang tidak baik itu.
Nah, ada nafsul ammaroh yang harus kemudian di apa?
Direndahkan oleh kita.
Bahkan kalau bisa diganti dengan nafsul mutmainnah.
Maka bagaimana caranya?
Dalam agama kita kan ada di antara amalan amalan yang bisa kita meredakan nafsu itu.
Ya salah satunya kan jaga sholat.
Terus kan puasa.
Itu kan di antara amalan amalan yang bisa meredakan nafsu kita.
Sehingga diarahkan pada nafsu yang lebih baik.
Jadi sholat kemudian ya puasa, juga bagus. baca
Kan termasuk juga hadir di majelis ilmu.
Ini di antara cara-cara amalan yang bisa meredakan hawa nafsu kita.
Dan bisa mengalihkan sebenarnya.
Bisa mengalihkan.
Makanya kalau ada yang tanya.
Gimana caranya mengalihkan fokus kita pada fokus yang tidak baik kepada yang baik?
Ya alihkan fokusnya.
Sibukkan dengan sesuatu yang baik.
Maka engkau akan lupa dengan sesuatu yang tidak baik.
Jadi makin sibuk kita dengan ketaatan.
Makin lupa kita dengan kemaksiatan.
Kenapa ada orang yang masih tenggelam dalam kemaksiatan?
Karena dia belum bisa menikmati nikmatnya ketaatan gitu.
Kalau ada orang yang sudah tenggelam dalam ketaatan.
Maka perlahan tapi pasti dia akan lupa dengan kemaksiatan.
So sekarang iman itu kan naik turun ya.
Imanu yazidu bitta'ah wal imanu yanqusu bil maksiat. Iman itu naik turun.
Iman bisa naik dengan ketaatan.
Dan iman bisa turun dengan kemaksiatan.
Berarti sekarang kalau iman kita ya.
Mau terus signifikan pada kebaikan gitu ya.
Terus gitu ya, mantap pada posisi yang baik.
Maka tingkatkan ketaatan atau kurangi kemaksiatan.
Nah, tapi kalau sekarang.
Ini maksiatnya udah keterlaluan gitu.
Udah mendarah daging gitu. Gimana ya bisa.
Udah jadi hobi gitu.
Ya caranya tingkatkan ketaatan.
Kemaksiatan kita akan hilang dan lupa karena ketaatan yang kita hadirkan.
Ahilman, tapi yang kemudian jadi fenomena yang saat ini juga menjadi perhatian kita adalah.
Mungkin itu tadi ya, karena saking luasnya dampak media sosial.
Banyak loh kemudian konten-konten yang justru mempertontonkan ya.
Mempertontonkan aib misalnya.
Yang itu tadi mendekati zina gitu.
Yang bahkan diakses juga oleh anak-anak kita gitu misalnya.
Berarti pengawasan orang tua itu juga masya Allah ya.
Begini, memang ini fenomena yang sering kita tanyakan juga. Kalau
Dalam beberapa kajian parenting ya.
Orang tua bertanya.
Ahilman, bagaimana caranya agar anak kami gitu.
Bisa lebih aware dan punya pengetahuan terkait dengan teknologi lah ya.
Terkait dengan sosial media hari ini.
Kalau saya analogikan ada tiga cara.
Kalau kita punya rumah.
Rumah kita itu di samping sungai yang deras.
Dan kita berusaha bagaimana agar anak kita tidak tenggelam pada sungai yang deras itu.
Kan ada tiga caranya.
Satu, larang anak kita biar nggak main di luar.
Dua, pagari rumah kita dengan sepagar-pagarnya.
Agar anak kita tidak tenggelam pada sungai yang arus deras itu.
Atau yang ketiga.
Ajarkan anak kita berenang.
Yang ketika nanti arus itu datang.
Dia akan siap untuk berenang.
Kira-kira begitu analoginya.
Kita bayangkan bahwa arus teknologi itu seperti arus derasnya sungai gitu.
Gadget itu kemudian apa namanya?
Sosial media yang hari ini terjadi itu.
Anggap seperti derasnya arus sungai tadi.
Yang nggak bisa kita bendung.
Yang nggak bisa kita bendung.
Pertama, larang anak kita untuk gak main.
Tapi rasanya agak berat.
Agak susah. Sulit.
Dua, pagari anak kita dengan.
Platform yang bisa lebih menjaga mereka.
Mungkin bisa dilakukan.
mungkin bisa dilakukan
Tapi kadang-kadang anak kita lebih pintar dibanding kita.
Mereka jauh lebih cerdas.
Dan lebih tahu gimana cara keluar.
Ngakalinnya kadang-kadang.
Atau yang ketiga pilihannya adalah.
Bekali anak kita dengan ilmu.
Sibukkan mereka dengan pendidikan.
Sehingga ketika arus itu datang.
Dia bisa lebih siap menghadapinya.
Kalau saya ditanya.
Kalau Ahilman masuk kategori yang mana?
Sepertinya saya masuk kategori yang ketiga inginnya.
Jadi kita bekali anak kita dengan pendidikan.
Masukkan anak kita ke sekolah yang membuat dia.
Bisa mendapatkan pendidikan yang baik gitu.
Dan dia tahu persis.
Mana yang baik, mana yang buruk.
Mana yang benar, mana yang salah.
Ini pada akhirnya nanti.
Akan mengarahkan anak kita.
Untuk bisa memilih dengan sendirinya.
Gak ada paksaan gitu ya.
Akan muncul kesadaran dalam hati yang paling dalam.
Walaupun di awal tentu harus agak semi-semi.
Memaksakan gitu ya.
Agak sedikit kencang lah ke anak kita.
Tapi kalau untuk kebaikan.
Gak jadi masalah gitu.
Ini penting kita hadirkan.
Maka ini harus menjadi tanggung jawab kita bersama.
Pihak orang tua bertanggung jawab.
Pihak sekolah bertanggung jawab.
Ketika ini bersinergi.
Menghadirkan pola pendidikan yang mengarahkan pada.
Penjagaan moral terbaik.
Maka insya Allah.
Jalan-jalan yang mengarahkan pada perbuatan.
Zina tadi.
Itu bisa ditutup.
Dan kita bisa jauhi dengan baik.
Ya, kalau kita tidak berusaha.
Rasanya juga agak susah gitu.
Tantangannya luar biasa.
Tapi kita juga harus yakin.
Makin berat tantangannya.
Makin besar pahalanya.
Jadi benar ya istilah.
Butuh satu kampung untuk mendidik seorang anak ya.
Gak cuma orang tua tugasnya.
Nanti kita bahas ya, Ahilman ya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah jeda yang satu.
Terima kasih pemirsa.
Anda masih.
Menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Jangan Dekati Zina. Ahilman, kalau kita bicara soal dampak dari perilaku zina memang
Maksudnya kan memang banyak ya, tapi dalam Islam itu akan seperti apa ya?
Kerusakan atau keburukan yang mungkin timbul dan pasti timbul karena akibat perbuatan zina?
Iya, di dalam Al-Quran ketika Allah menyampaikan.
Sesungguhnya perbuatan zina itu adalah perbuatan yang keji.
Sesuatu yang akan membinasakan.
Wasa'a sabila. Dan ini adalah jalan yang benar-benar.
Akan mengubur semua kebaikan.
Makanya kalau ditanya apa dampak dari perbuatan zina, bicara dosa jelas dosa besar.
Segera bertobat kepada Allah.
Bagaimana cara bertobatnya? Tentu yang pertama menyesal dengan perbuatan yang sudah dia lakukan. Yang kedua, dia berhenti.
Untuk melakukan dosa itu dan ketiga dia perbaiki diri.
Walaupun nanti kan ada lagi pembahasan lain terkait dengan hukumannya kan. Itu tentu lebih panjang lagi gitu. Tapi yang pasti adalah.
Siapa pun, mohon maaf ya, di antara.
Kita yang barangkali pernah terjerumus pada perbuatan itu, segera bertobat kepada Allah. Minta ampun kepada Allah.
Dan benar-benar kita minta ampun, jangan mengulangi lagi.
Agar kemudian dengan izinnya semoga Allah ampuni dosa-dosa kita.
Nah, kemudian kalau bicara dampak, ya Rob.
Dampaknya kita bisa bedah dalam beberapa aspek. Secara spiritual.
Tentu orang yang berzina itu.
Tidak akan merasakan nikmatnya ibadah.
Kenapa? Karena yang dibayangkan dalam benaknya adalah sesuatu yang buruk tadi.
Suatu yang buruk tadi.
Ya jangankan perbuatan zina ya, Mbak Mila.
Perbuatan maksiat lain saja yang kita lakukan itu berpengaruh pada ibadah kita. Makanya satu kali ada perkataan.
Ulama kalau tidak salah, ketika engkau terbangun di
Hati serta tubuhmu tak dilembutkan untuk mendirikan sholat tahajud.
Coba lihat, siang hari engkau berbuat maksiat apa sehingga engkau tak dimudahkan untuk menunaikan kebaikan itu.
Maka dampak spiritualnya akan terasa. Tidak akan merasakan nikmat dalam ibadah.
Malu misalnya ya. Malu. Itu jelas. Bagaimana pandangan masyarakat sekitar. Dan kalau kemudian mohon maaf ya, dia menikah pada usia-usia yang belum.
Sewajarnya dan belum matang, yang terjadi kan secara sosial juga berpengaruh.
Kecenderungan mohon maaf.
Temperamen, ya, mudah marah.
Itu kan berangkat dari perbuatan yang buruk tadi. Maka Allah menggambarkan wasa'a sabila.
Belum lagi secara intelektual, itu tuh menipis cara dia memahami sesuatu. Dan kemungkinan untuk putus sekolah juga sangat besar. Sangat besar. Ya.
Akan ada resiko-resiko yang terus mengalir karena perbuatan buruk tadi. Maka.
Allah itu tidak mungkin melarang sesuatu.
Kecuali dibalik itu ada keburukan yang sangat nyata.
Maka Allah jelas melarang.
Berbuatnya jelas dilarang, mendekatinya saja sudah dilarang. Maka ini jadi pelajaran untuk kita semua.
Agar menutup rapat-rapat semua jalan yang mengantarkan kita pada perbuatan yang tidak baik itu. Dan semoga Allah.
Melindungi kita, menjaga kita. Maka.
Duhai para orang tua gitu ya, doakan anaknya.
Agar senantiasa dijaga oleh Allah dalam kebaikan.
Di antara doa yang mungkin bisa dibaca, salah satunya adalah.
Doakan agar kita dihindarkan dari sesuatu yang madorot untuk kita.
Insya Allah jika ini dihadirkan dengan doa yang baik, pendidikan yang baik.
Dan kerjasama yang baik di antara semua pihak.
Semoga kita semua benar-benar dijaga oleh Allah untuk tidak berbuat zina.
Ini yang juga menjadi pertanyaan saya dan juga mungkin keresahan saya. Namanya juga orang tua begitu ya, atau mungkin kita juga bersosialisasi.
Kadang-kadang kita juga melihat sesuatu yang nyerempet-nyerempet seperti itu. Kita ingin mengingatkan sebenarnya. Tapi.
Bagaimana ya adabnya? Kadang-kadang ada orang yang diingatkan begitu ya, malah justru penolakannya lebih luar biasa, lebih
Defensif begitu Ahilman.
Bagaimana ya baiknya ya kalau kita melihat sesuatu yang.
Arahnya tuh ke kemungkaran gitu.
Iya, baginda Nabi ingatkan kepada kita dengan tiga cara kan.
Jika engkau melihat satu kemungkaran, maka rubahlah dengan tanganmu.
Jika tak bisa dengan lisanmu.
Jika tak bisa dengan hatimu. Maksudnya apa? Pertama, dengan tangan itu maksudnya apa?
Dengan tanda tangan.
Dengan kebijakan, dengan aturan.
Maka ini juga otokritik ya untuk kita semua gitu. Yang hari ini sedang dikasih jabatan, yang hari ini sedang dikasih otoritas untuk kemudian.
Memberikan satu kebijakan yang bisa menjaga anak-anak kita dari sesuatu yang buruk, ayo gunakan perdanya.
Ya kan? Gunakan aturannya agar bisa.
Generasi kita dari sesuatu yang tidak buruk tadi.
Nah, kita bukan pejabat, kita bukan pemegang kebijakan, maka lisan.
Ingatkan dengan lisan.
Kalau misalnya lisan kita tidak bersuara, minimal kan jempol kita bisa ngetik dan sosial media kita bisa bersuara.
Maka share yang baik-baik.
Tayangkan yang baik-baik.
Kemukakan bahwa kita nggak sependapat dan nggak setuju dengan perbuatan buruk itu. Baru yang ketiga, ya kalau.
Minimal kita menolak bahwa perbuatan itu memang tidak baik. Karena ya.
Masalahnya sih kita suka nganggap bahwa itu biasa aja gitu. Jadi pada akhirnya.
Sesuatu yang dibiasakan jadi kebiasaan dan jadi biasa aja gitu. Nah, ini jadi PR kita bersama.
Baik, Ahilman, tidak terasa ya 30 menit sudah kita menemani pemirsa Gapai Kemuliaan dan pemirsa.
Semoga apa yang sudah kita bahas hari ini bisa menjadi pelajaran.
Kemudian bisa menjadi siraman rohani bagi kita semua agar bisa menjadi pribadi dan juga hamba Allah yang lebih baik. Saya Mladia Rahma dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Sampai jumpa di Gapai Kemuliaan berikutnya. Insya Allah kita akan bertemu lagi pada kesempatan-kesempatan berikutnya. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum.